Apa yang sedang terjadi?
Kenapa Siliwangi memanggilku?
Aku harus bisa meluruhkan mantra itu.
Siapa dia sebenarnya?
Kamandaka.
Aku khawatir mereka akan menemukan kita.
Nimas tidak perlu khawatir.
Allah bersama kita, Nimas.
Tatapannya begitu menenangkan.
Seperti tatapan seorang kakak kepada adiknya.
Siapakah dia sebenarnya?
Nimas tidak perlu cemas.
Dengan apa pun yang terjadi dengan kita saat ini.
Tidak ada satupun musibah.
Yang menimpa anak manusia.
Melainkan atas izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sekarang kita berdoa.
Semoga Allah Subhanahu wa.
Melindungi kita.
Dari orang-orang zalim.
tidak ada apa apa
Tidak mungkin.
Mereka masuk ke dalam sana, Mahesa.
Karena kalau mereka masuk ke dalam gua itu.
Sarang laba-laba itu pasti akan hancur.
Ternyata mereka sudah mencari tempat persembunyian yang lain.
Ayo kita kejar mereka.
Sebelum mereka melarikan diri lebih jauh.
Alhamdulillah.
Alami. Seperti yang mereka.
Iya nih Mas. Ini.
Lebih baik sekarang Nimas menenangkan diri Nimas sendiri.
Kita beristirahat saja di sini, Mas.
Sambil menyembuhkan luka dalam Nimas. Iya, Kamandaka. Kurang ajar.
Siapa orang itu sebenarnya?
Harusnya aku bisa menangkap Kentring Manik.
Oh, aku harus kembali ke Pajajaran.
Dari tadi hamba mencari-cari Gusti Ratu.
Ada apa mencari saya?
Dari tadi Prabu minta Gusti Ratu untuk menemuinya di Wisma Nyai.
Ya, saya akan segera ke sana.
Baik, Gusti Ratu, saya permisi.
Apa yang sedang terjadi?
Kenapa Siliwangi memanggilku?
Aku harus bisa meluruhkan mantra itu.
Siapa dia sebenarnya?
Hamba menghadap Gusti Prabu.
Maaf, Gusti Prabu.
Hamba hanyalah seorang pelayan.
Jadi hamba harus bersikap sebagai pelayan.
Tidak lama lagi.
Apa maksudnya?
Hari ini.
Kanda akan mempercepat.
Untuk memulihkan posisi.
Dinda.
Kembali menjadi seorang ratu.
Penawar racun untuk Dinda.
helo mack patahar
Dengan begitu, tidak akan lama.
Lagi.
Kesembuhan dari Dinda.
Tinggal menunggu waktu.
Jadi tidak ada salahnya.
Jika Kanda mempercepat.
Untuk memulihkan posisi.
Menjadi seorang ratu kembali.
Ini pusana Nyi Ratu.
Kanda menunggu Dinda.
Di Balairu sekarang juga.
Oleh seluruh penggawa.
Kalau aku menjadi ratu.
Maka akan lebih mudah.
Untuk membunuh Walang Sungsang.
Sepertinya Nyai terkena luka dalam.
Izinkan aku untuk menyembuhkan luka dalam Nyai.
Terima kasih, Kisanak.
Kalau boleh tahu.
Aku Sancang Lodaya. Kalau Nyai siapa?
Namaku Mayang Sunda.
Cukup sampai di situ saja.
Kujelaskan kalau aku Ratu Pajajaran.
Pun tidak akan ada yang percaya.